Berlatih dan terus berlatih bermain keyboard serta piano.
Inilah yang dilakukan Jeffrey Setiawan, bocah 14 tahun asal Kendal, Jawa Tengah.
Yang duduk di kelas 2 SMP Kendal itu.
Kembali mendapat undangan untuk memecahkan rekor.
Pada 29 Februari nanti di New Delhi, India.
Sesuai dengan kepiawaiannya dalam acara tersebut.
Jeffrey diminta bermain piano selama 30 menit dengan mata tertutup.
Nama dan prestasinya akan dicatat dalam Royal Success Book of Records.
Karena membawa nama Indonesia, Jeffrey berharap mendapat dukungan dan bantuan dana.
Dari pemerintah serta masyarakat.
Jeffrey menutup mata karena Jeffrey.
Ingin berbeda dari yang lain.
Karena kalau main piano dengan mata terbuka itu.
Hal yang biasa.
Yang biasa yang dilakukan semua orang.
Semua orang pasti bisa melakukan hal itu.
Jeffrey ingin mencoba hal yang baru.
Seperti menutup piano dengan mata tertutup.
Dan alhamdulillah Jeffrey kemarin.
Bisa memecahkan rekor dunia di Berlin, Germany.
alhamdulillah jeffrey bisa memecahkan rekor tersebut
Nonstop. Alhamdulillah Jeffrey bisa memecahkan rekor tersebut dan dukungan penuh dari pemerintah.
Kemahiran Jeffrey bermain piano dengan mata tertutup.
Membuat heboh dunia.
Hal ini dibuktikan dengan penghargaan yang diraihnya.
Di dalam ataupun di luar negeri.
Yang terakhir, Jeffrey memegang rekor tampil selama 3 jam.
Membawakan 100 lagu di Berlin, Jerman.
Pada 13 April 2017.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.